Nabi bersabda, sebaik-baiknya istri.
Ialah perempuan yang apabila kau lihat dia, menyenangkan kamu.
Apabila kamu suruh, dia mentaatimu.
Dan apabila kamu jauh dari dia,
Dia memelihara dirinya dan hartamu.
Apakah bisa, Pak? Tidak ada seorang pun di bumi ini yang dapat merubah apa-apa yang sudah aku.
Putuskan. Aku kepala keluarga di sini dan kalian sebagai istri dan anakku harus ikut apa yang sudah aku katakan. Titik. Kalaupun si isi desa semua sudah mengetahui rencana kami berdua, Pak.
Seluruh negeri dari Sabang sampai Merauke sudah mengetahuinya.
Tapi saya mencintainya, Pak.
Kenapa Bapak begitu keras menentang?
Apa yang salah dari Nuni?
Karena dia anak musuhku.
Itu kan cerita lama, Pak.
Cerita zaman Bapak dan Pak Ibrahim.
Sama-sama saling berebut jadi kades.
Sudah 10 tahun.
Tahun pun, Bu, masih tidak akan jadi basi untuk diingat-ingat.
Sampai hari ini.
Masih tidak lepas.
Masih membekas di hatiku.
Tapi Bapak dan dia kan sama-sama tidak mendapatkan jabatan itu.
Kalian berdua yang bersaing.
Tapi yang mengambil keuntungan dan meraih jabatan itu malah orang lain.
Kalau si Ibrahim tidak dipilih oleh warga ini, jelas karena dia goblok.
Tidak pantas untuk jadi kepala desa.
Mau jadi apa desain?

mau jadi apa desa ini
Yang tidak jadi dipilih, memangnya kenapa?
Karena dia jegal aku.
Dia ceritakan ke seluruh desa tentang keburukanku.
Bahwa aku dipecat dari departemen karena urusan uang.
Aku berhenti dari departemen itu karena aku mohon berhenti.
Karena aku ingin berwiraswasta.
Kalau si Ikang tetap pada pendiriannya, akan menikahi si Nuni anak Pak Ibrahim.
Apa yang Bapak akan lakukan?
Kalau dia tetap pada pilihannya, lebih berat kepada anak itu ketimbang aku bapaknya.
Sebagai anak laki-laki yang sudah dewasa.
Dia tidak perlu lagi bimbingan orang tua, nasihat orang tua.
Tinggalkan rumah ini.
Apakah ada orang tua yang berbuat begitu pada anak kandungnya sendiri?
Anggap saja dia tidak pernah dilahirkan, Bu. Pak.
Ya, itu jauh lebih baik.
Maafkan keputusan Ikang.
Yang ibu rasakan mungkin terlalu nekat.
Semuanya karena terpaksa.
Paksa.
Jalan lain yang lebih baik.
Kadang-kadang keputusan yang berani memang harus diambil pada saat-saat tertentu, Kang.
Ibu mengerti itu.
Apa yang kau lakukan semua ini demi masa depanmu.
Sementara keputusan bapakmu hanya didasari rasa dendam.
Yang seharusnya sudah dihapus sejak lama dalam ingatannya.
saya sangat menyayangi pernikahan ini
saya sangat menyayangi pernikahan ini
Ini harus dengan resiko keluarga, Bu.
Pernikahan yang hanya sekali dalam seumur hidup.
Berlangsung suram.
Dan ibu sendiri tidak bisa menyaksikan pernikahan itu.
Apakah seorang anak
Harus tetap mematuhi perintah orang tuanya.
Kalaupun orang tua itu melakukan hal yang bertentangan dengan syariat.
Bukankah hukumnya haram?
Bermusuhan melebihi waktu 3 hari saja, Pak.
Itu sabda Rasul.
Apakah benar tindakan bapak saya?
Yang memusuhi Bapak.
Sampai lebih dari 10 tahun.
Hal itu sudah lama Bapak lupakan.
Untuk mencapai satu jabatan.
Itu lumrah.
Lumrah saja.
untuk mencapai satu jabatan
Tetapi merusak nama baik orang.
Untuk mencapai satu jabatan.
Permainan kotor semacam itu.
Tidak akan pernah Bapak lakukan.
Jadi tidak benar kan, Pak?
Apa yang dituduhkan bapak saya?
Kami sudah diadu domba.
Oleh kades yang lalu.
Kades sebelum Pak Ismail.
Aku dan bapakmu.
Udah buat permusuhan.
Agar warga desa.
Mempunyai penilaian bahwa kami
Adalah orang-orang yang tidak pantas.
Untuk mendapat kepercayaan.
Dia muncul sebagai calon yang bisa dipercaya.
Penentu dan pengambil keputusan.
2 tahun dia diangkat sebagai kepala desa.
Istri yang solehah itu.
Taat menjaga kehormatan dirinya.
Menuruti perintah Allah.
Tidak berbuat hal-hal.
Yang bertentangan dengan agama.
Menjaga diri dari perbuatan noda dan cemar.
Kedua, menjaga harta suaminya.
Ada istri yang sering menggerayangi sagu suaminya.
Mengirim apa-apa kepada keluarganya tanpa seizin suami.
Membantu adik, saudara, maupun kawan tanpa ridho suami.
Ini tidak benar.
Nabi bersabda, sebaik-baiknya istri.
Ialah perempuan yang apabila kau lihat dia, menyenangkan kamu.
Apabila kamu suruh, dia mentaatimu.
Dan apabila kamu jauh dari dia, dia memelihara dirinya dan hartamu.
Apakah bisa, Pak, perempuan seperti saya menjadi istri saleha seperti itu?
Ibu dan nenek kita yang sebagian besar kurang berpendidikan.
Bisa mencapai tingkat salehah ini.
Nah.
Apalagi kamu yang lulusan sekolah menengah tingkat atas.
Semua tergantung niat kan, Pak.
Apakah kita nikah sekedar hura-hura?
Sekedar melepaskan status perjaka dan gadis.
Atau perkawinan menurut sunnah Rasul.
Membina keluarga sakinah.
Ya, perkawinan dapat menghalangi pandangan kita dari hal-hal yang dilarang Allah.
Apakah pernikahan dengan pesta yang berlebihan itu tidak mubazir, Pak Pur?
Ya, segala yang berkelebihan itu tidak baik.
terima kasih ibu